Bisa jalan. Jadi mendingan sekarang kita jalan aja ya ke area campingnya.
Hati-hati jalannya, Sal.
Diliatin aja jadi salah tingkah gitu.
Gak penting tau gak sih?
Sekarang tuh Mona di mana?
Dia tuh ke mana sih, Ev?
Aneh banget deh.
Mona tiba-tiba gak ada.
Aneh tau gak sih?
Gue gak tau loh, Beb.
Beneran lo gak tahu?
Iya, nggak tahu.
Lo tuh kecapean.
Yaudah, istirahat dulu aja.
Eh, Nat, ini tuh udah makin gelap.
Kalau misalkan kita istirahat, nanti kita makin susah nemuin jalan buat balik lagi ke camp.
Tenang aja, kan ada gue.
Selama lo ada deket gue.
gak akan terjadi apa apa kok
Udah makin larut, terus kita udah lama banget nyari dia, dia gak ketemu-ketemu.
Takut banget Salma kenapa-kenapa.
Makasih ya, Tak.
Gue yang nangis deh.
Lo juga butuh sapu tangan, Fah?
Gak usah, Kak.
Gue gak butuh sapu tangan lo.
Kita cari Salma lagi aja yuk.
Biar cepet ketemu.
Ke sana aja yuk.
Kadang gue bingung sama jalan pikiran lu, Dit.
Cari lagi dah.
mana semua mereka
Eh, Robi, kamu kenapa?
Kamu kenapa ya?
Gue kirain apaan, ternyata cuma dahan.
Ih, lu ikhlas gak sih bantuin gua?
Wah, gini-gini nih anak kos zaman sekarang, nggak ada sopan-sopannya.
Jai, udah dong Jai, lu ngapain sih ribut di sini?
Lagian lu juga ngapain sih lebay banget cuman tarik dahan gue.
Alah, alah, sudah, sudah, sudah, fokus dong. Sudah, sudah. Ih, fokus dong. Kali ini fokus.
Sebaiknya kita balik lagi saja ke camping area.
Barangkali Salma sama Sunatan sudah balik lagi. Sudah kembali ke sana, ya kan?
Pak, tunggu dulu dong, Pak. Kalau mereka belum balik gimana, Pak?
Kita minta bantuan sama warga sekitar saja.
Karena kita tidak mungkin cari sendiri. Hanya warga sekitar yang tahu medan hutan ini.
Bapak khawatir nanti malah tambah banyak lagi yang cilaka.
Ya, setuju, Pak. Setuju, saya setuju, Pak. Ide yang bagus, Pak.
Ah, ngikut aja lu.
Kalau nanti kita balik ke areal camping, lo gak usah jauh-jauh dari gue.
Gak usah takut bokap lo marah.
Gue gak bakal ganggu waktu belajar lo kok.
Paling cuma main-main bentar ke hati dan pikiran lo.
Gue sekarang udah gak capek kok, Nat.
Gue bisa jalan. Jadi mendingan sekarang kita jalan aja ya ke area campingnya.
Aja jadi salah tingkah gitu.
Jalannya gue gandeng aja, biar lo nggak jatuh lagi.
Usah, jangan.
Gue bisa jalan sendiri kok, Nat.
Salma, tunggu Sal.
Kayak tikus sama kucing ya kita.
Gue pengen bisa megang tangan lo lebih lama lagi kayak gini.
Dan gue berharap banget.
Kalau gue masih bisa.
Ngabisin banyak waktu lagi sama lo.
Gue juga maunya kayak gitu kan.
Lo kenapa sih, Mon?
Mau aja diatur sama Dinda.
Lo punya kehidupan sendiri.
Dan Dinda gak berhak buat ngatur lo mau pacaran sama siapa.
Gue sama Dinda tuh udah best friend.
Lo berdua dari tadi, Mon.
Lo tega banget ya.
Lo hianatin gue dua kali.
Dan lo kan, ini peringatan terakhir buat lo ya.
Lo gak usah deket-deket Mona deh.
Gue gak suka.
Cara berteman lo gak sehat, Din.
Gak kayak gini caranya.
Terus maksud lo, gue harus biarin Mona, sahabat gue, pacaran gitu sama lo?
Cowok barbar kayak lo.
Segeng sama Dimas.
Gue kan cuma pengen lindungin Mona.
Lo gak usah ngejudge orang sembarangan ya.
Gue tau lo ngelakuin ini sama Mona kenapa?
Tapi lo sendiri enggak.
Gak usah dilanjutin.
Lo belain Oka?
Lo belain Oka dibanding gue.
Kalau gitu, lo pacaran aja sama dia tuh.
Lanjutin pacaran sama dia.
Lagian, lo tuh gak penting-penting banget kok.
Tega ya lo, nyakitin perasaan temen lo sendiri.
Cuma cowok yang mau sama lo ya.
setulah apa ini ya
Berani lo ya.